Tren kasus COVID-19 di wilayah Jawa Bali belum menunjukkan penurunan signifikan.
Presiden Joko Widodo bahkan meminta anak buahnya bekerja mati-matian menekan angka kematian.
Saat bersamaan, kasus positif harian di luar Jawa Bali meningkat berkali lipat.
Bagaimana kemudian pemerintah menjawab evaluasi penanganan pandemi di masa PPKM ini?
Untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung sore ini melalui sambungan Zoom.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia sekaligus Ketua KPCPEN Airlangga Hartarto.
Selamat sore Pak Menko.
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, banyak pertanyaan yang harus Anda jawab, Pak.
Kita yang ke pertama dulu, Pak Menko, selama perpanjangan PPKM level 4.
Ternyata angka kasus positif harian dan angka kematian tetap tinggi.
Apakah kemudian pemerintah mengakui, Pak Menko, bahwa perpanjangan PPKM ini tidak berdampak signifikan terhadap laju penularan, Pak?
Jadi.
Pertama, untuk memutus mata rantai COVID itu ada kegiatan yang melakukan mobilitas dan juga isolasi secara ketat.
PPKM ini kita lihat di bulan Juli kemarin tanggal 24 terlihat kasusnya 504 itu tertinggi dan per 28 Juli turun 3%.
Positif harian tertinggi per
lima belas juli lima puluh enam ribu dan per dua puluh delapan juli itu empat puluh tujuh tujuh ratus sembilan puluh satu
Kemudian kita lihat di rumah sakit darurat COVID Wisma Atlet, itu tanggal 23 yang lalu masih 58%, bahkan bisa lebih tinggi.
Per 29 Juli kemarin sudah mencapai sekitar 38,86%.
Nah, kita lihat memang masih angka kematian masih.
Tentu harus dilakukan terkait dengan treatment dan juga ketersediaan rumah sakit.
Kita lihat bahwa ketersediaan rumah sakit ini angkanya perlu kita tingkatkan, itu bed occupancy rate, dan itu ditingkatkan secara nasional, diminta untuk bisa siapkan 40%.
Kemudian juga tentu beberapa daerah di luar Jawa kita harus meningkatkan secara lebih intensif.
Mempersiapkan testing tracing.
Kita lihat beberapa testing tracing di beberapa daerah itu sudah mencapai apa yang diharapkan, namun masih ada yang masih sekitar 6%.
Di dalam instruksi Mendagri memang targetkan jumlah testing.
Dengan kenaikan jumlah testing, otomatis kasus aktifnya tertangkap akan semakin tinggi, namun dengan semakin banyak testing,
Positivity rate itu diharapkan bisa turun.
Karena penaikan positivity rate itu karena testingnya yang masih terbatas.
Oke, artinya testing akan ditingkatkan ya.
Tadi Bapak juga menyinggung soal angka kematian, Presiden Jokowi juga menyinggung soal angka kematian secara spesifik meminta para menteri bekerja keras untuk menekan angka kematian.
Kita mau tanya Pak, kenapa kemudian sulit sekali pemerintah untuk menekan angka kematian di tanah air, Pak?
Kunci daripada.
Angka kematian adalah di treatment.
Dan juga tentu ada pelacakan terhadap mereka yang rentan, yaitu comorbid.
Kita ini kan TBC-nya di data WHO 2 dan TBC ini sangat dekat dengan penyakit pernapasan.
Dan sangat rentan terhadap COVID.
Kemudian penyakit diabetes ini kita nomor 6 di dunia.
Nah, artinya kita tidak boleh berkonsentrasi pada penanganan mereka yang kena COVID.
Penyakit penyakit yang sangat bahaya ini, nah ini tentu harus ditangani secara paralel.
Sehingga tentu kita dengan penanganan ini, dengan obat obatan yang tersedia,
Maka angka ini akan turun dan juga melakukan vaksinasi kepada mereka yang rentan.
Nah, yang rentan ini adalah yang usia-usia lanjut.
Oke, Pak, berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk bisa menekan ataupun menurunkan angka kematian?
Karena pasti Presiden memberikan target kepada Anda dan juga jajaran menteri.

Mungkin Mbak Nana sebagai sesama orang beragama.
Kematian itu adalah takdir dari Allah.
Kita hanya bisa mengusahakan.
Kemudian tentunya peningkatan-peningkatan treatment inilah yang kita harus jaga.
Dan dengan obat-obatan yang akan diadakan dengan diproduksi oleh farma-farma dalam negeri.
dan juga apabila masih kurang kita akan import obat obatan secara lebih mudah
dan juga apabila masih kurang kita akan import obat obatan secara lebih mudah

Dan relaksasi itu dilakukan oleh Bea Cukai dan Badan POM.
Oke, Pak Menko, Anda menjadi koordinator penanggung jawab untuk PPKM berjenjang di luar Pulau Jawa dan Bali.
Kalau di Jawa Bali kita tahu ada Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Untuk di luar Jawa Bali ini Pak, angka kasusnya semakin meningkat.
Sementara kita lihat fasilitas kesehatannya, kemudian pasokan obat dan juga oksigen tidak sekomplit di sini.
Bahkan kemarin kami sempat berbincang dengan beberapa kepala daerah.
Mereka sangat mengeluhkan, Pak, soal fasilitas kesehatan yang sudah mulai kewalahan begitu.
Bagaimana kemudian skenario nya agar fasilitas kesehatan di luar Pulau Jawa, Bali tidak kolaps menahan angka kasus yang semakin meningkat, Pak Menko?
Ya, tentu kita melihat bahwa kasus itu tetap kita harus tangani hulu dan hilir.
Dulunya itu adalah kemudian juga disiplinan masyarakat, kemudian isolasi.
Nah, kemudian tentunya Pemda diberikan target dan sudah ada 21 provinsi dan 45 kabupaten kota yang diterapkan PPKM level 4.
Nah, tentunya ini seluruh kesiapannya termasuk obat-obatan, kemudian ketersediaan oksigen, kemudian juga occupancy rate.
Di luar Jawa ada beberapa daerah penghasil oksigen, seperti Pupuk Kaltim di Bontang, kemudian ada di Sumatera Selatan, ada pabrik Pusri, kemudian juga ada pabrik Samator di Pulau Batam, dan kemudian juga ada produksi di wilayah Sulawesi Tengah, dan juga distribusi yang di Makassar.
Oke.
Jadi kami melakukan reorganisasi logistik dan dengan data yang ada di Menkes, seperti kemarin untuk di wilayah Kaltim dibantu dari Parepare dan dibantu dari Makassar.
Jadi kita akan monitor keseluruhannya dan kalau kita lihat dengan fasilitas rumah sakit yang ada, ini kita terus jaga. Sekian, Mbak. Oke, dengan penjelasan Bapak tadi berarti pemerintah menjamin bahwa pasokan obat dan juga oksigen tidak akan kekurangan ya Pak ya di luar Jawa Bali ya Pak. Di tengah
Nanti kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan Menko Perekonomian Republik Indonesia Airlangga Hartarto. Usai jeda, jangan ke mana-mana, tetap di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan Menko Perekonomian Republik Indonesia Airlangga Hartarto.
Pak Erlangga, kita lanjutkan lagi, kita mulai masuk ke dalam pelonggaran PPKM level 4.
Pak, ini Satgas COVID-19 mengatakan bahwa pelanggaran protokol kesehatan paling tinggi terjadi di warung makan.
Ini malah pemerintah melonggarkan PPKM level 4 yang memperbolehkan aturan makan maksimal 20 menit di warung makan.
Banyak yang mengkritik Pak, apa dasarnya membuat kebijakan itu Pak Erlangga?
Ya, pertama tentu kita lihat kita harus menyeimbangkan kehidupan dan penghidupan.
Dan masyarakat tentunya perlukan untuk mencari pencaharian, terutama masyarakat yang penghasilannya basis harian.
Salah satu adalah PKL warung makan dan warteg.
Nah, tentu dengan demikian maka pemerintah melakukan berikan mereka untuk tetap beroperasi dengan menjaga prokes.
Nah, salah satu menjaga prokes adalah diutamakan kalau bisa itu di take away.
Tetapi kalau makan.
Tempat dibatasi.
Dan tentu di berbagai negara melakukan hal tersebut.
Di Amerika Serikat, di Australia, Irlandia, Inggris, Taiwan,
Bahkan mereka mengatur di tempat tempat tersebut ada yang diatur tidak boleh indoor, harus di outdoor.
Kemudian juga mereka mengatur bahwa di luar itu pun dibatasi per meja dua orang.
Jadi berbagai negara melakukan kebijakan tersebut.
Dan tentu disesuaikan dengan lokasi.
daerah masing masing.
Tapi pengawasannya sulit ya Pak ya, karena banyak pedagang kemudian yang komplain Pak, yang mengeluhkan kebijakan itu Pak.
Pengawasannya memang sulit, Pak, di lapangan.
Ya tentu lapangannya ini kan diserahkan kepada Pemda.
Diberikan kepada wisdom lokal.
Pak Erlangga, kabarnya minggu depan pusat perbelanjaan akan dibuka, Pak.
Apakah betul itu sebagai bentuk dari pelonggaran PPKM level berjenjang ini?
Kita ingin tanya apakah betul seperti itu, Pak?
Pemerintah belum memutuskan.
Hal seperti itu.
Namun persiapan untuk bagaimana caranya membuka sudah dipersiapkan.
Salah satunya adalah dengan mengoptimalkan aplikasi Peduli Lindungi.
Sehingga dengan aplikasi Peduli Lindungi ini, mereka yang masuk ke tempat ramai atau tempat umum itu diminta untuk satu sudah divaksinasi.
Dan ini sudah dilakukan di penerbangan.
Jadi prototypingnya sudah ada.
Jadi harus menunjukkan mereka sudah divaksin atau mereka dilakukan swab antigen satu hari sebelumnya.
Nah, ini kalau bisa dilakukan aplikasi Peduli Lindungi di tempat-tempat umum.
Maka tentu akan lebih mudah memonitor mereka yang bergerak dan aman untuk semua.
Ditambah lagi nanti kita akan upgrade.
Selanjutnya adalah tracing itu menggunakan aplikasi juga.
Nah, beberapa negara seperti Singapura menggunakan itu.
Menggunakan tracing digital.
Demikian pula Korea, Jepang, dan yang lain.
Artinya kalau mau masuk mal harus sudah menunjukkan kartu vaksin begitu ya Pak ya?
Tapi ke depannya kita bisa menggunakan aplikasi QR code.
Di mana masing-masing toko, restoran itu meminta QR code yang datanya sudah terintegrasi.
Termasuk juga yang silacak untuk testing tracing dan termasuk juga yang terkait dengan mereka yang sudah tervaksinasi.
Pak Menko, saya ingin tanya sebetulnya ini banyak pertanyaan di media sosial dan beberapa media juga membahas begitu ya Pak ya.
Soal kemudian ketidakkompakan para menteri di kabinet dan juga masalah komunikasi publik pemerintah, Pak.
Yang kemudian membingungkan masyarakat.
Apakah kemudian ini disadari juga Pak oleh pemerintah sehingga itu memperlambat?
Penanganan pandemi COVID-19, Pak Erlangga?
Ya, tentunya pemerintah melakukan komunikasi publik.
Baik dari Kominfo maupun dari Satgas Covid.
Nah, tentunya apabila ini dilakukan secara intens.
Diharapkan hal hal yang tidak masih.
Memerlukan informasi, ini harapannya sih bisa dilakukan. Artinya.
Artinya para menteri kompak nggak nih Pak?
Menteri kompak, sangat kompak.
Dan keputusan adalah keputusan hasil rapat.
Pak, Indonesia diprediksi banyak ahli akan menjadi negara terakhir.
Yang keluar dari pandemi COVID-19 karena penanganan pandemi pemerintah.
Katanya Pak lebih mengedepankan sektor ekonomi daripada kesehatan.
Tadi salah satunya sudah Anda akui bahwa.
Ada sektor sektor ekonomi usaha kecil yang kemudian harus dipertimbangkan.
Respon Bapak seperti apa?
Ya, pertama kembali recovery itu dua hal.
Satu dari COVID, dua dari kontraksi ekonomi.
Jadi kita harus menyeimbangkan antara kehidupan.
Ataupun life saving life dan livelihood, penghidupan.
Penghidupan adalah pekerjaan.
Dengan membalans ini tentu diharapkan Indonesia akan menjadi salah satu negara.
Yang bisa keluar lebih awal.
Targetnya berapa lama, Pak?
Yang menjadi game changer adalah vaksinasi.
Nah, vaksinasi pemerintah sudah merencanakan untuk mengadakan 420 juta sampai saat sekarang.
Dan kita melihat bahwa di bulan Juli ini sudah ada 35.
Juta dosis vaksin yang masuk ada di tangan.
Bulan depan akan meningkat sekitar 73.
Juta. Jadi vaksinasi ini menjadi game changer untuk kita keluar dari COVID.
Dan hampir semua negara itu mengatakan bahwa vaksinasi itu yang menjadi prioritas nasional di negeri masing-masing.
Dan kita kan memang ditargetkan untuk mencapai herd immunity.
Nah, tentu dengan.
Anak anak usia 12-17 juga akan divaksinasi.
Angka ini bergeser lagi.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa pemerintah optimis bahwa kita akan keluar lebih awal dari masa pandemi COVID-19.
Targetnya sudah sampai berapa lama?
Begitu Pak, targetnya kira-kira berapa lama lagi kita akan keluar dari pandemi ini?
Karena tentu saja Presiden pasti sudah meminta para menterinya untuk membuat roadmap penanganan pandemi.
Harus lebih cepat terselesaikan, Pak Menko.
Jadi pertama tentu kita diminta untuk menekan angka-angka kasus aktif, positivity rate.
Nah, salah satu yang dilakukan adalah menambah testing.
Tadi yang dikatakan dengan situasi positivity rate yang ada sekarang, rule of thumb-nya adalah minimal.
Itu dari 1.000 penduduk 15 yang dites.
Nah, kita sudah melakukan dalam instruksi Mendagri target per kota, per kabupaten.
Di seluruh Indonesia.
Kemudian yang kedua terkait dengan pemulihan ekonomi.
Di kuartal ketiga tergantung pada penanganan COVID dan juga tingkat daripada mata rantai COVID naikannya.
Ataupun landai, kapan dia bisa landai.

Pemerintah juga mendorong agar serapan anggaran bisa sesuai dengan jadwal dan juga yang diagendakan.
Nah, khusus untuk tahun depan kita lihat bahwa perlu ada program menggeser.
Apa yang diistilahkan oleh Bapak Presiden adalah agar dari pandemik buat transisi.
Menuju endemik. Nah, itu program-programnya sedang dipersiapkan oleh pemerintah.
Oke, kita tunggu Pak nanti programnya seperti apa yang akan dipaparkan oleh pemerintah.
Pertanyaan terakhir Pak Erlangga, ini banyak sekali yang masuk ke media sosial kami dan juga banyak beredar di media sosial lainnya.
Serta di jalan-jalan Pak, kita juga lihat banyak baliho Pak Menteri yang dipasang.
Ini Pak, Bapak harus jawab karena banyak kritikan karena ini dipasang di masa pandemi.
Bagaimana Bapak menanggapi hal ini, Pak?
Ya tentu tidak ditanggapi.
Nah, ini kaitannya kita sedang menangani pandemi COVID dan sedang pemulihan ekonomi.
Terima kasih sekali Pak Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia, Pak Erlangga Hartarto.
Semoga pemerintah bisa bersatu padu untuk bisa menekan angka penyebaran COVID-19 dan menurunkan angka kematian.
Seperti yang diminta oleh Presiden Jokowi kepada para menterinya untuk bisa bekerja keras menangani pandemi ini.
Terima kasih sekali atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak Erlangga.
Terima kasih, Mbak Rifana.